Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK mengaku telah memberikan lebih dari 2.000 hasil analisisnya.
Ke sejumlah penyidik lembaga lain.
PPATK juga mengaku tengah berkonsentrasi mengungkap praktik pencucian uang dan aliran dana terorisme.
Hasil analisis ini diberikan kepada ataupun juga sebagai langkah awal.
Bagi lembaga penegak hukum lain terkait pemberantasan korupsi dan penindakan pelanggaran hukum lain.
Sejumlah strategi pun dikeluarkan PPATK di tahun 2017 seperti aplikasi Politically Exposed Persons ataupun PEP.
Aplikasi ini nantinya akan berisi data nama pejabat negara dari seluruh Indonesia beserta sejumlah pihak yang terkait dengannya.
Hal ini untuk memantau asset tracing dan tindak pidana pencucian uang.
Data dalam PEP juga akan diserahkan pada lembaga hukum lain seperti Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sedangkan dalam kerjasama pemberantasan terorisme, PPATK akan bekerjasama dengan
notaritas jasa korupsi dan pemerintah pemerintahan
Untuk memantau penggunaan alat pembauran virtual yang digunakan teroris untuk mendapatkan aliran dana dari sejumlah pihak.
PPATK juga sempat menemukan modus penggunaan PayPal dan Bitcoin oleh terduga teroris Bahrun Naim.
Untuk mendapatkan dana dan transaksi di internet terkait aksi terornya di Indonesia.
Kepala daerah. Nah, kalau dia menjadi kepala daerah, dia tidak tercatat di bank, kadang-kadang masih sebagai pedagang, sebagai pengusaha.
Nah, pengkinian datanya itu.
Sementara itu, PPATK kini mewajibkan 6 profesi untuk melaporkan transaksi keuangan yang mencurigakan dari para klien.
Seperti yang tulis cnnindonesia.com, 6 profesi tersebut yakni advokat, notaris, pejabat pembuat akta tanah, akuntan, Melalui satuan tugas, PPATK melakukan
Akuntan publik, dan perencana keuangan.
Selain enam profesi itu, pihak lain yang juga diwajibkan melapor adalah penyedia jasa keuangan serta penyedia barang dan jasa.